Beli baju baru, scan aja pakai Motion Pay.
Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Gak usah ditungguin, Bang.
Ntar Tati jalan sendiri aja.
Giliran Tati minta anterin ke rumah emak.
Giliran mau jalan sendiri dibilang tumben.
Yaudah dah, Bang ojek ya.
Ya Allah, mudah-mudahan Bang Ojak dapat penumpang yang banyak.

Apa, Pok?
Kok lebih mahal dari Purnomo?
Ya kan sekalian sama utang-utang lu, Min.

Kamu di rumah kan?
Kamu gak di rumah?
Kamu di mana?
Masih nginep rumahnya temen.
Ya udah deh.
kau yang ada disanjung legislatif
Gak ada kan?
Gak percaya sih.
Kan tadi saya udah bilang.
Neng Ineke nggak ada.
Mbak Tatinya belum datang.
Makanya emak suruh lu duduk dulu.
Iya, Bang Herman.
Mai kagak ke mana-mana.
Mai tunggu ya.
Kalau cuma berdua.
Ibu capek, Pak.
Kan Bunga sekolah.
Cari orang buat bantu bantu.
Gimana kalau Mbak Surti aja?
Kan dia udah pernah.
Kalau tukang ojek?
Kalau sekarang sih nggak bisa, Pak.
Bang Ojak nggak bisa mengantarkan istrinya belanja.
Begitu dong, Pak.
Kalau jadi suami mengantarkan istrinya belanja.
Oh, beresin rumah.
Aduh, maaf Pak.
Saya teh nggak bisa.
Saya mesti ke Tanah Abang.
Mau beli sendal baru buat bapak saya.
Dia minta tolong buat bantu beres beres rumah.
Kamu mau ke sana?
Kamu teh nggak boleh begitu.
Membantu tetangga itu.
Kang Tisna juga nggak bisa.
Mau ke Tanah Abang.
Membelikan bapaknya sendal.
Seperti Kang Tisna dong, Pak.
Membelikan orang yang dicintainya itu.
Tolong antarkan beta ke pangkalan ya.
Saya lagi mau ngantar penumpang.
Tukang ojek lagi pada sibuk.
Mungkin bukan sibuk, Pak.
Tapi sebel sama bapak.
Soalnya bapak pindah rumah.
Kan jadi berkurang pelanggannya.
Ini ke rumah emak.
Loh, Pak Sopian pindah rumah ya, Pak?
Mau ke pasar jual ayam.
Oh, buru-buru nggak?
Kagak, kenapa, Pak?
Gak usah ditungguin, Bang. Ntar Tati jalan sendiri aja.
Giliran Tati minta anterin ke rumah emak, abang protes.
Giliran mau jalan sendiri dibilang tumben.
Yaudah dah, Bang ojek ya.
Ya Allah, mudah-mudahan Bang Ojak dapat penumpang yang banyak.
Nenek. Assalamualaikum. Ya,
Ada lagi, Pak.
Kalau di dalam sih masih banyak yang harus dibersihkan.
Saya tangkap aja.
Nya, masih lama enggak?
Udin udah mau ke parkiran.